Federasi Balap Sepeda Asia di Hong Kong, Raja Sapta Oktohari.
Selaku Wakil Presiden Konfederasi Balap Sepeda Asia ACC pastikan Indonesia
Jadi tuan rumah ajang Road Asian Track Championship 2000.
Selain memacu peningkatan kualitas atlet, ajang ini
Juga jadi kesempatan daerah untuk ajukan diri sebagai tuan rumah penyelenggara.
Indonesia akan mendapat kesempatan menggelar ajang balap sepeda bergengsi.
Kepastian ini diperoleh usai Presiden NOC Indonesia.
Yang juga menjabat sebagai Wakil Presiden Konfederasi Balap Sepeda Asia (ACC).
Raja Sapta Oktohari bertemu sejumlah delegasi negara Asia di Hong Kong.
Dalam pertemuan ini, Indonesia didorong menjadi tuan rumah Road Asian Track.
Ini menjadi kesempatan berharga bagi atlet trek nasional.
Untuk mengukur kemampuan sekaligus berkompetisi dengan rider elit Asia.
Kesempatan ini juga bisa jadi peluang bagi daerah.
Yang memang siap untuk menjadi tuan rumah event.
Itu kami membuka peluang untuk setiap provinsi.
Kalau mereka mau ikut bidding dan akan diambil yang paling bagus.
Supaya bisa menjadi tempat, maksud kami yang paling siap.
Itu sebagai tempat pelaksanaan Asia Championship 2025 nanti di bulan Maret.
Karena acara ini sekaligus juga menjadi ajang pelatihan.
Ajang ini juga bisa menjadi promosi yang bagus untuk pariwisata daerah. Angga Nuriski, Kompas TV, Hong Kong.